Rasa aman dan rasa keadilan harus dijamin oleh negara.
Tetapi ini juga masih masa uji coba.
Di sini disiapkan ribuan menu berbuka puasa gratis.
Mendukung agenda besar bagi pencapaian Indonesia Maju.
Di FIBA kita hanya boleh pakai satu.
Di luar negeri. Gue udah pusing.
Tapi kemudian begitu memasuki bulan Oktober.
Demikian juga dengan pemberantasan korupsi.